Terungkapnya peredaran vaksin palsu yang terjadi di sejumlah kota di Indonesia baru-baru ini membuat Dinas Kesehatan di berbagai daerah meningkatkan pengawasan terhadap peredaran vaksin.
Dinas Kesehatan juga melakukan inspeksi mendadak ke sejumlah rumah sakit serta klinik.
Polisi dan Dinas Kesehatan Kota Sukabumi melakukan inspeksi mendadak ke rumah sakit dan puskesmas.
Selain memeriksa vaksin, petugas juga memeriksa surat pembelian vaksin untuk memastikan keabsahan vaksin.
Meski tak menemukan vaksin palsu, Dinas Kesehatan menemukan tempat penyimpanan yang tidak sesuai dengan prosedur penyimpanan vaksin karena hanya menggunakan lemari es untuk rumah tangga.
Penyimpanan vaksin ada lemari es khusus, ada pengukur suhu, begitu. Suhunya standarnya 21.
Tidak bisa pakai lemari es yang biasa dipakai untuk rumah tangga.
Rumah tangga Standarnya. Nggak bisa ya?
Sebenarnya tidak bisa ya. Oke.
Sementara itu, petugas di
Dinas Kesehatan Kota Makassar menggelar pemeriksaan mendadak ke sejumlah rumah sakit bersalin dan klinik kesehatan.
Dalam sidak ini, Dinkes menemukan puluhan vaksin rusak karena disimpan bersama bahan makanan lain di dalam kotak pendingin.
Dinas Kesehatan langsung menyita dan memusnahkan semua vaksin yang ditemukan di dalam kulkas.
Pihak rumah sakit bersalin ini juga tidak diperbolehkan lagi untuk melakukan vaksinasi kepada balita dan orang dewasa.
Ada pada rumah bersalin beberapa tadi yang menyimpan vaksin tidak pada tempatnya.
Hanya pada kulkas rumah tangga dan bercampur dengan seluruh makanan lainnya.
Kita tarik, ambil kembali vaksinnya untuk tidak dipergunakan karena pasti efektivitas sudah menurun.
Suhunya tidak sesuai.
Iya, suhunya tidak sesuai.
Dan sama sekali tidak boleh disimpan terkontaminasi dengan makanan lainnya.
Dinas Kesehatan Banten membentuk tim khusus bersama Badan Pengawas Obat dan Makanan untuk menelusuri peredaran vaksin palsu.
Tim ini dibentuk agar vaksin palsu tidak beredar luas di masyarakat.
Apalagi rumah produksi vaksin palsu ditemukan di Pondok Aren, Tangerang Selatan, Banten.
Berdasarkan laporan tim yang diterjunkan ke Tangerang, di sana belum ditemukan peredaran vaksin palsu.
Tapi jika nanti ada temuan, vaksin palsu akan ditarik dari peredaran.
Terkait dengan isu-isu vaksin palsu di Provinsi Banten.
Kami sudah membentuk tim, ya namanya Tim Pembinaan dan Pengawasan Obat dan Vaksin, ya, di mana
Kotanya itu melibatkan juga Balai POM, kemudian juga teman-teman dari Dinas Kesehatan Kabupaten Kota. Tim khusus tersebut nantinya akan mengawasi peredaran vaksin palsu di pusat layanan kesehatan yang dikelola swasta seperti klinik dan rumah sakit.
Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan Pekanbaru Riau menemukan dua jenis vaksin diduga palsu yang beredar di sejumlah apotik dan klinik.
Dari razia yang digelar oleh Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan BPOM di sejumlah tempat seperti apotik dan klinik di Pekanbaru di Riau.
Petugas menemukan dua jenis vaksin yang diduga palsu.
Keduanya adalah vaksin anti tetanus serum atau ATS dan vaksin bisa ular dengan jumlah masing-masing 10 botol.
Namun pihak BPOM belum bisa memastikan terkait temuan tersebut.
Rencananya vaksin yang diduga palsu tersebut akan dikirim ke BBPOM.
Pusat di Jakarta untuk uji laboratorium.